Nggak mungkin jauh, pengen ngeliat ya, pengen lihat langsung gitu. Hmm. Eh, Kenapa memang punya rasa apa? Kenapa sampai bela-belain datang? Ya, ikut bela sungkawa aja gitu, simpati kepada Ridwan Kamil dan keluarganya. Jelas. Oh, oke. Ya, kami turut merasakan duka cita yang mendalam ya atas kehilangan yang dialami oleh.